Pemilu, Presiden Joko Widodo menghormati keputusan Partai Gerindra yang kembali mengusung Prabowo.
Sebagai calon presiden dalam pemilihan presiden 2019.
Menanggapi strategi menghadapi Pilpres, ia menilai prosesnya masih panjang.
partai gerindra telah menetapkan akan mendukung prabowo subianto sebagai calon presiden dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Dalam rapat koordinasi nasional di Ambalang, Kabupaten Bogor 11 April lalu.
Dengan demikian, Partai Gerindra telah memberi mandat penuh kepada Prabowo untuk bertarung dalam Pilpres 2019.
Menanggapi pencalonan ini, Joko Widodo di sela-sela kunjungan kerjanya di Papua menegaskan menghormati keputusan Gerindra.
Terkait strategi pemenangannya menghadapi Pilpres nanti, Jokowi mengaku prosesnya masih panjang.
Kita sangat menghormati, sangat menghargai apa yang telah diputuskan oleh Partai Gerindra.
Untuk mencalonkan kembali Bapak Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2019-2024. Kita
Menghargai, sangat menghormati apa yang sudah diputuskan oleh Partai Gerindra.